Salah satu pengunjung sengaja membawa keluarga dan anak-anaknya untuk berwisata.
Karena tahun 2001 saja itu sudah ada beberapa sepak terjang dari OPM yang sebenarnya sama dengan apa yang dilakukan oleh kelompok MIT.
Terus yang Patriot juga kan dia sempet main kan waktu itu.
Saya kalau ke New York City itu 15 kali saya lihat selalu makan di makanan yang tinggal dipele-pele.